Bank Dunia memperkirakan produk domestik bruto Indonesia tahun 2017 tumbuh di angka 5,2%.
Pertumbuhan tahun ini diperkirakan naik 0,2% dari tahun 2000.
Pertumbuhan tahun ini diperkirakan didorong oleh dorongan harga komoditas.
Serta manfaat dari reformasi struktural yang dilakukan pemerintah Indonesia.
Kepala Perwakilan Bank Dunia di Indonesia mengatakan pihaknya merilis laporan.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia kali ini menggarisbawahi fondasi ekonomi Indonesia.
Yang kuat dengan tingkat pengangguran dan defisit neraca berjalan yang rendah.
Bank Dunia juga memperkirakan inflasi akan naik tahun ini di angka 4,3%.
Naik dari 3,5% tahun lalu.
Kenaikan inflasi terjadi akibat naiknya tarif listrik dan pajak kendaraan.
Indonesia's economic fundamentals are strong. There is robust economic growth, a
5% rate of growth is something that many policymakers in the rest of the world would do certainly envy and would wish for.
And apart from this robust economic growth, the current account deficit is 1.8% of GDP, which is manageable.